Udah subuh nih.
Sholat subuh bareng yuk.
Kan semalam tidur di sini.
Semalam perasaan taruh di sini.
Kamu pasti lagi cari.
Hasil tes DNA Rena dan Roy ya?
Aku buang semalam.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Bye.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku.
aku mau ke sana
Aku sayang.
Sayang sama.
Papa.
Selendang.
Hei.
Papa juga sayang.
Sayang banget.
Sama Rena.
Ya.
aku mau ke sana
Apa ya?
Aku
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku.
Aku.
aku mau ke sana

Eh, kamu lihat Rena nggak, Mirna?
Lihat, Bu.
Aduh, semalam tidur sama saya.
Terus pagi-pagi saya melek nggak ada.
Gak ada di kamar bu bos.

Saya nggak tahu ke mana.
Kok bisa ya?
Oh, apa jangan-jangan Rena.
Masuk ke kamarnya Pak Bos kali ya?
Ingat gak Bu waktu itu pas lagi ada hujan geledek?
Tiba-tiba masuk kamarnya Pak Bos.
Tapi semalam nggak ada hujan.
Gak ada petir.
Mungkin Rena gak enak kali.
Bangunin Bu Bos.
Makanya dia pergi sendiri.
Ke kamarnya Pak Bos.
Masih pada tidur kali, Bu.
Dikunci gak ya?
Coba dibuka sekali ya, Bu.
Itu dikunci.
Saya jarang lihat mereka tidur bertiga begini.
Bawa bawa bayi.
Gak sopan ya foto.
Saya mau foto mereka.
Aduh.
Aduh, ya Allah. Semoga mereka bahagia selamanya.
Lihat. Ya. Jangan lupa ya, nanti kamu kirim ke handphone saya. Siap, siap. Kalau diraba-raba, diterawang.
Cuacanya, terus aura Kiki hari ini kayaknya pas nih kalau mau selfie selfie.
Foto ah. One, two. Aduh, ya Allah, cantik banget Oki.
Ya ngapain sih ganggu aja ngerusak fotonya Kiki.
Uya bukan mau ganggu Ayang Kiki, cuma mau nanya. Nanya apa?
Pagi-pagi udah mandi, berangkat ke pasar beli santan. Ke mana ini Pak Randy? Udah 2 hari.
Nggak kelihatan. Hai dia. Tumben nyariin Pak Randy. Biasanya kalau ada Mas Randy langsung sewot. Bukan.
Apa-apa Ayang Kiki, Uya penasaran aja. Kok Ayang Kiki sibuk selfie sendiri, bukan sama pacarnya?
Haha, biasanya pan begitu. Heboh, unggah foto sama Pak Randy. Ya biarin sih. Mau aku selfie sendiri, mau aku selfie.
Pohon, mau aku selfie sama palem, bukan urusan kamu. Katanya pacaran tapi nggak ada kabar. Ayang Kikinya malah nggak tahu. Ini sungguh.
Sangat mencurigakan sekali. Ih, Uya. Kayaknya dia udah mulai curiga nih kalau Kiki sama Mas Randy.
Cuma pacaran pura-pura. Tapi Kiki harus tetap nutupin nih kalau Bu Rosa sampai ikutan curiga kan gawat. Kini.
Kiki kasih tahu kalau gaya pacarannya Kiki sama Mas Randy itu gaya pacaran.
Elegan, gak lebay, gak sok-sok pamer-pamer, gak usah sok posesif.
Nanya-nanya Mas Randy di mana, lagi sama siapa, mau makan apa. Emangnya aku satpam apa pacar? Ya elah, foto.
Mana foto? Masa udah lama pacaran foto nggak ada yang diupload? Buat apa? Gak usah pamer-pamer.
Foto, yang penting tahu-tahu nanti pamer undangan pernikahan. Hah, iya, benar. Nanti kalau ayang.
Kiki putus, Ayang Kiki sama Uya bakal bagi-bagi undangan. Hai deh. Huhu. Wah, ke mana ini dia nih?
Aduh, berantakan banget sih ini.
Eh, aku kan udah selesai baca novel ini. Apa aku balikin aja ke Rafael ya?
Ya, coba aku telepon deh.
Ini aku udah selesai baca novel kamu.
Aku sih pengen balikin hari ini, kamu ada waktu nggak hari ini?
Gimana kalau kita ketemunya pas jam makan siang?
Sekalian kita lunch bareng.
Aku mau ke tempat tes DNA.
Menanyakan surat yang Randy kasih ke aku itu asli atau tidak.
Mana surat itu?
Semalam perasaan taruh di sini.
Kamu pasti lagi cari hasil tes DNA Rena dan Roy ya?
Aku buang semalam.